Kamu tuh mau ngapain sih, Zal, ke sini?
Aku nggak punya waktu, aku harus ke sekolah Dian.
Cuma bentar, Mit.
Ya sebentar, aku cuma beli kue sebentar aja.
Kamu tuh jangan kurang ajar ya, Zal.
Cepet banget sih.
Banget nih Mas.
Ya, Riri mana?
Papa istirahat dulu.

Kita juga belum tahu Riri ada di mana.
Tadi Mbak habis dari rumah sakit.
Makanya sekalian Mbak beliin kamu makanan.
Makan dulu.
Kamu kapan mau jenguk Papa?
Aku gak mau ketemu sama dia.
Riri, kamu ini kenapa sih?
Ntar kalau terjadi apa-apa sama papa, kamu yang nyesel.
Udah lah, Mbak.
Aku itu nggak punya bapak ya.
Udah, mendingan sekarang Mbak pulang, udah malam.
Riri, dengar.
Gimana pun juga dia itu papa kamu, Ri.
Kamu nggak boleh terus-terusan kayak begini.
Aduh, Mbak, udah dong.
Aku nggak mau.
Udah lah, Ri, tolong dong, Ri.
Kamu jangan terus-terusan kayak gini.
Nanti kamu yang durhaka, Riri.
Mbak, udah deh.
Kalau Mbak mau ngebahas hal ini terus-terusan.
Mendingan sekarang Mbak pergi dari sini dan nggak usah ketemu.
Mbak pulang dulu.
Kamu tuh mau ngapain sih, Zal, ke sini?
Aku nggak punya waktu, aku harus ke sekolah Dian.
Cuma bentar, Mit.
Ya sebentar, aku cuma beli kue sebentar aja.
Kamu tuh jangan kurang ajar ya, Zal.
Zal, apalagi yang pengen kamu omongin sama aku?

Zaldi, berhentiin mobil ini sekarang juga nggak?
Zaldi, berhenti! Zaldi, aku mau turun! Zaldi, aku bilang berhenti, aku mau turun. Aku
Mau turun sekarang juga. Zaldi! Zaldi, aku mau turun. Zaldi, kalau kamu nggak berhenti, aku turun, aku lompat sekarang. Kalau
zal diberhentiinmu begini sekarang juga gak

Yaudah aku.

zal diberhentiinmu begini sekarang juga gak

kamu tau kenapa aku gila minta
Gila. Kamu tahu gak kenapa aku gila, Mit? Hah? Kamu mau
Karena kamu yang bikin aku gila.
Aku ke sekolah dia.
Aku nemenin kamu, Mit.
Aku nemenin kamu lari di masalah kamu, Mit.
Kamu tuh nangis, Mit.
Kamu kenapa nggak cerai sama dia sih, Mit?
Yaudah, aku samperin suami kamu ya.
minta dia nyerahin kamu
Aku janji aku akan bikin kamu bahagia, Mit.
aku gak mau sama kamu lagi
Kamu tuh ke mana aja sih, Mit?
Pertunjukan Dian gimana, Mas?
Kamu ke toko kue kok lama banget kayak gitu sih?
Tadi aku tuh nyarinya di toko deket sini.
Tapi nggak ada.
Makanya jadi agak lama.
Kamu kenapa, Mit?
Aku harus ke kantor.
Ada rapat penting di sana.
Saya pikir lebih baik produksinya kita tunda saja dulu.
Menurut kamu tentang sampel baru kita itu bagaimana?
Begini Bu.
Tadi saya udah cobain di belakang.
Dan menurut saya rasanya enak banget, Bu.
Dan pasti selera masyarakat kita cocok banget.
Masuk sama selera masyarakat kita.
Atau mungkin kamu punya ide yang lain?
Menurut saya, bagaimana kalau kita bikin promosi buy one get one free?
Jadi satu kue yang agak besar.
Kemudian kita kasih satu kue yang kecil buat konsumen sebagai hadiah.
Karena saya pikir itu bisa merugikan perusahaan kita, Bu.
Menurut saya kalau yang kita jual kuenya dalam ukuran kecil, kita nggak akan rugi, Pak.
Lagi pula ini inovasi baru untuk toko kita.

lagi pula ini inovasi baru untuk toko kita
Iya, Bu. Ah, Pak Wawan, dengarkan? Iya, Bu. Lanjutkan ya, sesuai rencana.
Baik. Bagus, Damar. Ayo. Ayo.

pak bawan dengar kan
lanjutkan ya sesuai rencana
Udah, Pak, Ririnya udah pergi.
Kenapa nggak ditahan?
Gimana Mama mau tahan?
Pa, tadi aja begitu ngeliat mama dia langsung lari.
Mit, kenapa Riri bisa ke sini?
Aku yang ngasih tahu, Mah.
Jadi kamu tahu di mana Riri tinggal?
Riri itu baru keguguran.
Pantes aja, tadi mama ketemu dia, dia langsung lari.
Seperti orang gak hamil.
Dia masih nggak rela anaknya meninggal, Ma.
Bagaimana keadaan adikmu, Mit?
Kalau siang, dia ngajar di sekolahan, Pa.
Nah, kalau malam dia kuliah untuk ujian guru.
Kalau menurut aku untuk sementara lebih baik mama papa jangan nyari dia dulu lah.
Dia masih butuh waktu.